Calon Wakil Presiden Gibran Rakabuming Raka membantah adanya kerenggangan hubungan antara Presiden Joko Widodo dan calon Presiden Prabowo Subianto.
Gibran menyebut hubungan Prabowo dan Jokowi justru makin dekat.
Cawapres sekaligus Wali Kota Solo Gibran Rakabuming mempertanyakan isu soal kerenggangan hubungan Jokowi Prabowo.
Menurut Gibran, hubungan Jokowi dan Prabowo justru makin dekat.
Ia meminta tak ada pihak yang memberitakan hal-hal yang buruk soal hubungan Jokowi-Prabowo.
Ada isu renggangnya Pak Jokowi dan Pak Prabowo. Siapa yang renggang?
Tolong jangan memberitakan yang jelek-jelek gitu ya.
Isu renggangnya hubungan Prabowo dengan Jokowi mencuat saat momen Presiden Jokowi tidak menyalami Prabowo di Istana Negara dalam acara Zakat Baznas 13 Maret lalu.
Ditambah lagi karena Gibran tak hadir ketika Prabowo menyampaikan pidato pasca penetapan hasil pemilu.